Seorang warga tewas dan dua lainnya terluka akibat tertimpa bangunan rumah bengkel di Pareaan, Situbondo, Jawa Timur yang ambruk digerus banjir Selasa tengah malam.
Korban bersama istri dan satu ponakan yang terluka pun langsung dibawa ke rumah sakit terdekat.
Selain menimbulkan korban jiwa dan luka, luapan banjir juga menghambat aktivitas jalur Pantura Landangan.
Akses jalan yang tergenang air mencapai 30 cm, membuat pegawai pabrik udang beku harus berjalan hingga 1 km menuju pabriknya. Korban meninggal dunia dan ponaannya luka-luka di bagian kepala, sekarang lagi ditangani di Rumah Sakit Elisabeth Situbondo. Insya Allah keadaannya kalau ponaannya sudah mulai membaik. Beginilah kondisi.

Penghuni rumah sedang berada di ruang tengah sehingga tidak ada korban akibat bencana ini.
Itu awalnya ini angin kencang dulu, baru ada dorongan dari angin dari hujan yang lebat.
Mengakibatkan beban dari ini gentengnya yang semakin basah kan semakin berat gitu.
Pemilik rumah beserta relawan pun membersihkan puing-puing bangunan yang roboh.
Tim Liputan CNN.
Indonesia.